Nah, kalau tahapan pemilu sendiri di Kota Surabaya saat ini sudah rekapitulasi di tingkat kecamatan dari pihak KPU Kota Surabaya.
Masyarakat kalau dijelasin ini semua kan.
Dan seperti biasa kita selalu mengundang teman-teman mahasiswa ya yang sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Tapi yang jelas para tenaga medis, kemudian staf penunjang lain.
Karena nanti ada kekhawatiran dari para pasien.
Dan yang ketiga juga sangat penting adalah tren penyakit di lingkungan dia.
Ayo sebagai konsumen ya di sektor jasa keuangan.
Karena setelah ditumpuk, rotinya akan ditekan dengan menggunakan alat khusus.
Kadangkala lebih tinggi dari standar SNI Indonesia.
Kalau aku jadi dia, nggak mau.
Kalau Anda katakan tadi misalnya Rifana menanyakan.
Memberlakukan pengawasan tindakan buang sampah sembarangan.
Dari segi rasa itu rasa kunyitnya nggak terlalu yang nyegrak banget atau yang strong banget.
Kalau partai ngomong tunggu arahan presiden.
Enggak disampaikan. CNN yang nggak.
Jadi memang bukan sebuah kebiasaan yang instan ya.
Jadi dampaknya tidak hanya masalah ketidaktelitian.
Kalau saya tadi coba lihat videonya.
Tinggal tunggu patah aja remuk badannya. Iya. Ya.
In my opinion, all religions get along very well when you
Masing-masing sesar ini membentang sepanjang 1.900 km.
Kalau kita evaluasi mulai dari ketika krisis moneter tahun 98 sampai kemarin pandemi, itu daya tahannya luar biasa. Ya.
Yang kedua, elektabilitasnya tertinggi.
Bahkan secara internal pun kita juga mengadakan cek untuk kualitas air kita secara rutin setiap shift 2 kali dan dibuatkan rekap.
Intip dong sekjen PKS.
Jadi mata harus jeli, harus terus fokus begitu ya?
Juga mendorong konsolidasi dari pasangan nomor 3 dan nomor 1.
Sehingga harus dibantah oleh Jokowi sendiri.
Pada ayam tangkap Aceh, dedaunan yang dihidangkan termasuk banyak sampai menutupi ayamnya itu sendiri.
Jadi kalau misalkan dilihat, sesar Cimandiri adalah salah satu sesar tua yang terbentuk pada masa
Tim Berbuat Baik kembali datang ke rumah Parmi untuk memberikan donasi.
Penjual kami memang harus kayak gitu.
Menjadi Kepala Eksekutif Pengawas Perilaku Pelaku Usaha Jasa Keuangan.
Kita males baca kontraknya dan lain-lain.
Tapi subsidi kan urusan gas itu kan.
Baca semua satu-satu. Kita minta.
Selanjutnya Pak Mahfud MD mengatakan bahwa presiden wajib diberi laporan setiap saat oleh intelijen.
Kira-kira kawan yang sama sehingga bisa berkawan.
Ia pernah menghitung biaya operasional saja.
Selain dari warna bumbunya yang kalau misalkan Padang Panjang ini kuning.
Kita tahu sekali batasan penyadapan yang sah atau tidak sah.
Misalnya padatan tersuspensi total atau TSS dan kebutuhan oksigen kimiawi atau COD.
Targetnya memperkenalkan jenis dan bahaya mikroplastik kepada anak-anak.
Bagus udah kemungkinan menonjol.
Dan ini bukan kali pertama finish di full marathon ya.
Mengigau atau somniloquy adalah peristiwa seseorang berbicara saat sedang tidur.
Yang sampai saat ini juga masih terus membutuhkan bantuannya.
Yang rela negara berkembang itu menjadi negara maju.
Berusaha untuk meningkatkan perekonomian mereka dengan tadi.
Was quite honored to be in the mosque and celebrate.
Sampai 7 tahun itu tahap paling awal, kemudian 7 sampai 14, 14 sampai 21, dan seterusnya.
Itu Indonesia unggul itu Indonesia.
Jadi itulah beberapa rekomendasi tempat.
Komunikasi, kita berkomunikasi dengan semua pihak untuk membangun kebersamaan menuju Indonesia yang lebih baik.
10 nih baru kenyang. Jadi karena saya banyak maunya, coba yuk sekali lagi kita cari lagi. Siapa tahu
Antar SMP, terus antar.
Soalnya kalau pilih yang bayi mah gak kuat gendong, jalan kaki juga gak kuat.
Karena mental health itu juga akan berpengaruh luar biasa kepada kualitas hidup dari orang yang bersangkutan.
Pemilu yang akan dilaksanakan pada 14 Februari 2024 tinggal menghitung bulan.
Saya hanya mau mengatakan begini.
Lu pas juara yang apa kontribusi lu cukup banyak apa di tahun kedua, di tahun ketiga, dua atau ketiga?
Atau untuk ukuran tabung 1 kubik.
Bin, Bais, ya, Intelkam.
Kalau bertanya yang kayak gitu-gitu tuh recehan gitu.
1998 itu mulai diadakan di luar.
Yang ia bangun tepat di samping rumahnya.
Mereka diwajibkan memungut sampah di jalan.
Tiarda melaporkannya untuk SBS Indonesian. Sukai, berbagi, komentar.
Namun, pada usia 30 tahun dan seterusnya, kolagen dalam tubuh akan berkurang seiring waktu.
Sering tuh siaran langsung tuh TVRI.
Tapi lu sempet nekunin apa takraw apa sih kata lu? Takraw.
Kata Pak Ketua, oke. Siapa Pak Ketuanya? Ini.